Coba aku lihat ke dalam.
Mereka mau keluar. Kita harus ngumpet sekarang.
Lucia jadi bego banget ya.
Hanya karena dia sedih atas kematiannya Tasya, langsung tanda tangan.
Ya, dan bentar lagi Tristan nggak ada pilihan lagi selain untuk menerima semua perhatian aku, Mi.
Nah, pertanyaannya kenapa nggak dari dulu sih Maudy kayak begini?
Kenapa nggak dari dulu aja si Tasya itu mati?
Kan berarti dari dulu kita udah biasa menguasai semua-semuanya.
Tapi Mami jangan lupa.
Tasya belum benar-benar mati.
Kalau soal itu mah gampang menjadi kenyataan.
Kita akan laksanakan secepatnya.
Jadi Tristan taunya aku udah mati.
Jangan sampai Tasya jadi simpatik sama
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
Ini.
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
Suara bersin itu seperti Mami kenal deh.
Enggak, itu suara bersinnya khas.
Mami ingat suara itu.
Dan suaranya datang dari gerobak ini.
Mel itu apa-apaan sih?
Masa iya gerobak bersin sih?
Nggak mungkin lah.
Makanya Mami mau buka buat pastiin.
Nggak ada salahnya dong mastiin.
Jadi dia yang bersin.
Kali ya, jadi hantu-hantunya banyak banget si Tasya.
Ya udah, ini buang waktu amat ya.
Mami tadi pikir tahu nggak?
Situ-situ aja.
Udah bener-bener dihantuin banget sama yang namanya Tasya.
Ini dokumen penting, Bu.
Saya mau minta tolong sama Bu Maya, gimana caranya Pak Tristan bisa menandatangani ini, Bu?
Coba aku lihat ke dalam.
Mereka mau keluar.
Sebenarnya dokumen apa sih yang diminta sama mereka dari Tristan?
Jadi kondisi Tristan tuh lagi buruk banget sekarang.
Kalau sampai ibu dan Maudi ngajuin surat itu dan minta Tristan buat tanda tanganin.
Tristan tuh gak bakalan nolak. Karena pikiran dia lagi kacau.
Dan ibu sama Maudy manfaatin kondisi ini. Woi. Iya. Iya, kondisinya lagi nggak baik. Kondisinya lagi nggak baik. Ya, oke. Pak Tristan, aku dan Maudy ada rencana untuk bikin album kenangan buat Tasya. Dan di sana akan dibubuhi oleh tanda tangan orang-orang yang sayang sama Tasya.
Kami juga ada rencana untuk
Menebar semua tanda tangan yang ada di buku ini.
Di tengah laut, Pak.
Buat mengenang dia.
Kalau nggak keberatan,
Kita mau kamu untuk berpartisipasi.
Di dalam momen itu.
Kamu mau kan, Tristan?
Untuk mengenang Tasya.
Randi, aku tahu isi suratnya.
Itu surat kuasa dari pengacara.
Ferry udah ambil alih hotel ini.
Dan dia udah gak butuhin Tristan.
Hotel Venus sudah menjadi milik.
Please kamu jangan lupa.
Dengan peran kamu.
Dan please kamu jangan lupa.
Masih ada satu pekerjaan yang belum kamu selesaikan.
Tinggal satu urusan lagi kan?
Dan itu bisa terlaksana dan terwujud.
Kalau Tristan setuju.
Akhirnya Hotel Venus jadi punya saya.